Tidur dong, tidur, tidur.
Aku tuh capek tau gak sih? Aku besok sekolah.
Mau. Tidur aja di laut sama kuntilanak.
Tidur di.
Laut, emang aku ikan.
Eh, kalau nggak tidur, sini dulu. Kalau nggak tidur nanti aku cekek-cekek terus aku tekuk-tekuk.
Cepetan bikinnya, lama banget sih.
Aduh, udah kemarin kamu bolos lagi, sekarang kerjanya lambat lagi.
Emang ibu mau apa ya?
Dipanggil Pak Ronald.
Abis dari tempat Pak Ronald, langsung ke sini. Cepetan ya.
Pijitin, gue udah siapin minyak zaitun nih.
Pak, ini kopinya.
Kamu ikut saya ke rumah ya, ada sesuatu buat kamu.
Aduh, lama banget sih si Opi.
Nggak tahu apa ya, badan gue udah pada pegel nih.
Nungguin dia kelamaan.
Mendingan gue siap-siap. Biar si Opi kalau datang gue langsung dipijit.
Bapak kalau masuk ketuk pintu dulu kenapa sih?
Bu, ngapain buka baju di sini, Bu?
Ini juga dapur-dapur gue, daerah kekuasaan gue.
Ya, ini dapur kantor. Semua orang boleh masuk, Bu.
Ih, Bapak bilang aja mau ngintip. Keluar sana, keluar!
Hanya bikin sial aja.
Dasar, sok kurang ajar, tau diri. Bilang aja dia mau ngeliat body gue.
Emang body gue body murahan apa? Body obral.
Ini semua mainan boleh kamu bawa pulang.
Sudah nggak dipakai sama Laura.
Sudah bertahun-tahun tersimpan di gudang.
Ya, mudah-mudahan aja mainan ini bisa bermanfaat dan bisa dipakai oleh anak-anak penampungan.
Tapi Pak, apa Lauranya nggak marah nanti?
Laura nggak bakalan tahu.
Lagi pula juga kalau dia tahu, dia udah nggak inget apakah ini mainan dia atau bukan.
Kamu kan tahu sendiri.
Laura itu kalau dapat mainan, 1 jam kemudian juga udah lupa.
Tapi kamu ingetin ya, Pi. Dan bilang sama anak-anak harus menjaga dan merawat mainan ini.
Karena mainan-mainan ini masih bagus.
Gak apa-apa, Tante, saya yang salah kok.
Tapi baju kamu jadi basah.
Sekarang kamu ambil baju-baju Laura supaya dia ganti.
Opi, ini baju-bajunya Laura.
Sekarang kamu pilih ya, Opi, mana yang kamu suka.
Nggak usah, Tante, nggak apa-apa.
Loh, nggak apa-apa. Kamu nggak usah malu-malu, Opi.
Dan nggak usah nggak enak. Laura nggak bakalan marah kok.
Ya, pakai aja. Laura sama kamu ukurannya sama kan?
Makasih banyak ya, Tante.
Iya, Nyak. Tolong Opi ini kamu antar ke kamar mandi untuk ganti baju.
Ntar masuk angin dia.
Tidur, tidur.
Aku tuh capek tau gak sih? Aku besok sekolah.
Sana tidur aja di laut.
Sama kuntilanak.
Tidur di laut, emang aku ikan apa?
Kalau nggak tidur nanti aku cekek-cekek terus aku tekuk-tekuk.
Kamu mau apain anak saya? Saya dengar barusan, ah.
Kamu ngapain anak saya? Eh, enggak.
Kamu itu sebenarnya bisa kerja apa enggak sih?
Ibu sendiri gak bisa bikin anaknya tidur.
Apalagi aku tuh baru 15 tahun gak sih? Aku masih SMA.
Kamu itu sebenarnya masih mau kerja apa enggak sih? Hah?
Kalau kamu udah nggak mau kerja lagi, mendingan kamu pergi.
Saya bisa cari yang lain kok. Banyak yang mau kerja sama saya.
Enggak, Bu. Saya mau kerja deh.
Ya sudah, kalau mau kamu kerja yang benar, tidurin anak saya dong.
Kalau masih mau kerja.
Kamu gak boleh nakal ya.
Bobok sama Kak Laura ya.
Yaudah cepetan, yuk sini.
Enggak, kalau Aura bau.
Kamu kali yang bau.
Awas lo ya.
Sakit banget sih. Nyebelin.
Jangan-jangan anak itu anak vampir lagi, giginya tajam banget.
Biar dia tenang, aku apain ya?
Oh iya, orang kan biasanya kalau dikasih obat pilek ngantuk.
Mendingan aku ke sini aja.
Obat pilek yang buat anak-anak yang mana ya?
Rasain tuh anak. Teler.
Hey, tahu nggak? Aku bawa minuman enak.
Enak loh, rasanya kayak strawberry.
Yaudah, sekarang kamu minum ya.
Ya udah, aku minum sekali lagi. Habis itu kamu harus minum, oke?
Leh, kok diambil?
Sih? Eh, jangan habisin.
Nanti overdosis. OD tahu sih, bukan OB, bukan OB, OD.
Cepetan. Udah.
Aduh, gimana nih?
Bangun, eh bangun.
Eh, aduh, gimana nih?
Aduh, masuk penjara lagi selamanya.
Udah, Pak, biar saya aja yang bawa.
Makasih ya, Pak.
Tinggal dulu, Nona.
Ternyata peringatan gue selama ini gak pernah lo dengerin ya.
Habis jualan dari mana lo?
Pakai baju bagus, turun dari mobil mewah.
Barang-barang ini janjian curian lagi.
Tuh, tuh, tuh, lihat tuh.
Bajunya bagus juga kan?
Lo gak boleh sama kayak kita-kita.
Lo harus tetap jadi Upi Abu.
Rene.
Kalau lo tetap mau jadi saingan gue.
Lo bakal gue telanjangin.